Pribadi ke perusahaan pembiayaan di bawah naungan Astra Group. Isu swasta bisa akses data penduduk tengah disorot Ombudsman karena kerjasama antara Direktorat Jenderal Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kemendagri.
Dengan salah satu perusahaan pembiayaan swasta terkait izin pemberian data penduduk Indonesia yang terkandung dalam KTP elektronik.
Dikutip detik.com, Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo menjelaskan terkait pemberian data pribadi kepada perusahaan swasta.
Pihaknya memberikan izin kerjasama dalam bidang data penduduk untuk memastikan agar konsumen tak melakukan penipuan terhadap jasa yang dikeluarkan sebuah perusahaan.
Cahyo menegaskan akses data tersebut diberikan dengan kontrol. Data kependudukan yang diberikan ke swasta pun terbatas.
Sementara itu, anggota Ombudsman Alvin Lee meminta pemerintah lebih terbuka terkait kerjasama pemberian akses data pribadi warga negara Indonesia.
Kepada perusahaan swasta sehingga data pribadi tetap bisa aman.
Mengutip dari cuitan Alvin Lee melalui akun Twitter miliknya, ia mempertanyakan perlindungan data pribadi warga Indonesia dengan adanya kerjasama tersebut.
Alvin Lee menyebut.
Belum ada payung hukum peraturan perundangan yang menaungi kerjasama ini.
Ia mendesak pemerintah bisa lebih terbuka dengan adanya kerjasama yang baru saja disepakati antara Dirjen Kependudukan dan Catatan Sipil Kementerian Dalam Negeri.
Di sisi lain, Komisi 1 DPR berencana memanggil Dirjen Dukcapil Kemendagri untuk diminta penjelasan mengenai dugaan pemberian data pribadi ke perusahaan pembiayaan di bawah naungan Asta Group.
Isu ini mencuat setelah Dirjen Dukcapil menandatangani kerjasama dengan PT Astra Multifinance serta PT Federal International Finance.
Kita kan perlu konfirmasi dulu apa yang dimaksud.
Ini kan masih ini ya.
Komisi 1 rata-rata merespon mencari penjelasan yang paling valid dari Dirjen Dukcapil.
Oleh karenanya kita akan panggil, kita akan melalui mitra, beliau kan mitra Komisi 2 ya.
Kita akan melalui Komisi 2 kita akan memanggil, memohon kehadiran Dirjen Dukcapil untuk menjelaskan kepada kita. Dalam rapat dengar pendapat dengan Komisi 1 DPR, Menkominfo mengakui harus berkoordinasi terlebih dahulu dengan Mendagri soal
Kerjasama tersebut karena ada kemungkinan perbedaan konsep perlindungan data pribadi. Rudiantara menambahkan draft rancangan Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi.
Saat ini masih berada di Sekretariat Negara untuk didistribusikan ke
Kementerian dan lembaga terkait. Tim Liputan CNN Indonesia.
Semakin ramai, publik juga dikejutkan karena praktek ini ternyata bukan hal baru. Menjadi pertanyaan.
Sekarang, seberapa jauh data kependudukan milik negara dipergunakan? Apa jaminan?
Tidak ada penyalahgunaan, siapa yang mengawasi? Sudah hadir bersama saya di studio para narasumber Zudan Arif.
Fakhrullah, Dirjen Dukcapil Kemendagri. Pak Zudan, selamat malam. Selamat malam, Terima kasih sudah hadir. Kemudian ada Pak Herman Khaeron, Wakil Ketua Komisi 2 DPR. Pak Herman, terima kasih sudah hadir. Malam hari ini ada Mas Alvin Lee juga dari Komisioner Ombudsman. Terima kasih Mas Alvin. Anggota. Anggota ya, anggota Ombudsman. Terima kasih atas ralatnya. Terima kasih sudah hadir.
Pak Zudan, saya ingin konfirmasi dulu.
Ini bukan hal baru, sudah ada praktek seperti ini diberlakukan sejak berapa tahun yang lalu?
Ya, kalau kita lihat prakteknya, ini sudah terjadi sejak tahun 2000.
Setelah ada Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2000.
Karena setiap tindakan pemerintahan itu kan ada tolok ukurnya.
Ketika pemerintah melakukan perbuatan pemerintahan.
Itu minimal harus memenuhi tiga tolok ukur.
Pertama, kewenangannya harus benar.
Yang kedua, substansinya harus benar.
Yang ketiga, prosedurnya harus benar.
Nah, undang-undang administrasi kependudukan itu memberikan tiga hal itu.
Dan kemudian membolehkan akses kepada swasta itu.
Pertama, siapa yang berwenang memberikan akses data?
Undang-undang Adminduk mengatakan clear, Menteri Dalam Negeri berwenang memberikan akses data.
Kemudian prosedurnya bagaimana?
Dengan perjanjian kerjasama.
Dengan MOU, dengan perjanjian kerjasama.
Dan yang juga sangat penting adalah tujuan atau substansinya.
Untuk apa? Menuju single identity number.
Bagaimana agar data kependudukan kita itu terkoneksi dengan SIM.
Terkoneksi dengan paspor, terkoneksi dengan NPWP, terkoneksi dengan perbankan.
Karena Undang-Undang Adminduk itu clear mengatakan begini.
Untuk pelayanan publik, penegakan hukum dan pencegahan kriminal.
Untuk demokratisasi, alokasi anggaran untuk perencanaan pembangunan.
Menggunakan data dari Kementerian Dalam Negeri.
Nah, bagaimana agar data itu bisa digunakan?
Maka dari pasal 58 ayat 4 itulah sumber utama bagaimana substansi itu dikembangkan.
Kemudian lahir kewenangan di pasal 71.
Nah, setelah itu kita lihat kalau ada pelanggaran bagaimana pasal 85.
Apa itu isinya pasal 84?
Kalau ada pasal 84 itu kemudian lahir ke pasal 95A.
Di sana dikatakan siapa pun yang melanggar dikenakan sanksi 2 tahun.
Jadi dari aspek kewenangan, prosedur, dan substansi itu clear Undang-Undang Adminduk mengatur itu.
Kemenangan semuanya sudah berlandaskan dengan undang-undang.
Itu beberapa kali juga sudah Anda jelaskan.
Tapi kemudian menarik kalau misalnya kita menelaah di MOU itu apakah kemudian sudah kuat rambu-rambunya?
Karena kan sering kali kalau misalnya bahasa yang kemudian juga dikhawatirkan oleh Komisi 2 dan Ombudsman.
Di sini ada wilayah abu-abu kemudian yang tidak bisa terdeteksi dengan pasti oleh pemerintah.
Itu yang ditakutkan.
Nanti setelah jeda dijawab, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Dari pemerintah tidak ada, tidak ada. Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya ke Pak Herman dulu.
Pak Herman, kalau misalnya Anda sejak awal mengatakan ini mengkhawatirkan.
Apa sih yang mengkhawatirkan dari ini?
Ya, pertama adalah dengan kita menggunakan data KTP elektronik.
Tentu ini semakin kita harus semakin memiliki kemampuan untuk memproteksi terhadap kerahasiaan data pribadi.
Karena kalau misalnya soal undang-undangnya kan baseline-nya sudah jelas, sudah sejak lama dipraktekkan.
Jadi tidak ada yang perlu dipermasalahkan lagi.
Soal itu kira-kira kalau dari pemerintah.
Ya.
Karena kalau saya coba menggali undang-undangnya, misalkan terkait dengan data pribadi penduduk.
Sebagaimana dimaksud pasal 84 wajib disimpan dan dilindungi oleh negara.
Kemudian ketentuan lebih lanjut mengenai penyimpanan dan perlindungan terhadap data pribadi penduduk.
Sebagai dimaksud pada ayat 1 diatur dalam peraturan pemerintah.
Nah, sekarang pertanyaannya, apakah interpretasi yang tadi disampaikan oleh Pak Dirjen itu ada tidak?
Yang mengatur terhadap pola kerjasama dan lain sebagainya.
Artinya bahwa undang undang tidak bisa diinterpretasikan pada hal yang kemudian terlalu jauh pada satu pasal tertentu.
Padahal ada pasal pasal mengikat lain.
Contoh, data pribadi penduduk sebagaimana dimaksud pada ayat 1 harus dijaga kebenaran.
Kebenarannya dan dilindungi.
Kerahasiaannya oleh penyelenggara dan instansi pelaksana sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan.
Nah, kalau kemudian saya sebagai warga negara.
Lantas kami mendaftarkan sebagai warga negara dan mendapatkan KTP.
Kemudian tanpa sepengetahuan aksesibilitas data saya ternyata terbuka untuk pihak lain.
Nah, apakah ini tidak menyalahi terhadap peraturan perundang-undangan?
Ini yang harus kita dudukan.
Saya tidak menyalahkan Pak Dirjen.
Tetapi ayo kalau kemudian bahwa.
Soal konsennya berarti ya, soal konsennya. Maksudnya.
Ini dijadikan sebagai single identity.
Ya, kita coba buat peraturan yang tentu ini mendudukannya.
Kepada perlindungan, kemudian kerahasiaan.
Tetapi pada hal tertentu kita bisa membuka aksesibilitas kepada pihak lain.
Nah, ini yang tentu mari kita dudukan bersama.
Contoh lagi ya.
Contoh lagi ini saya sengaja bawa pasal-pasalnya.
Tadi katanya menteri bisa memberikan betul.
Iya, dengan MOU.
Bisa memberikan akses.
Tetapi peraturan pemerintahnya kan harus ada dulu.
Karena bukan peraturan menteri yang mengatur terhadap pemberian akses terhadap pihak lain.
Contoh, menteri sebagai penanggung jawab memberikan hak akses kepada petugas dan penyelenggara data pribadi.
Artinya petugas dan penyelenggara pribadi.
Kemudian dilarang menyebarluaskan data pribadi yang tidak sesuai dengan kewenangannya.
Sehingga tadi ada pasalnya yang dibacakan Pak Dirjen.
Kalau menyebarluaskan, mengakses data tanpa hak, itu kena hukuman 2 tahun.
Kemudian ketentuan lebih lanjutnya diatur oleh peraturan pemerintah.
Lantas terbit yang namanya peraturan menteri terkait dengan kerjasama tadi yang dimaksud oleh Pak Dirjen.
Mas Herman, Mbak Putri, Mas Alvin.
Permendagri 61 itu lahir dari pasal 71.
Yang disampaikan Mas Herman pasal 84 itulah yang melahirkan PP.
pp nya sudah lahir pp empat puluh tahun dua ribu sembilan belas
40 tahun 2019. Nah, tentang
Tindak lanjut dari Undang-Undang 24 tahun 2013.
Jadi kalau secara regulasi itu clear.
Undang Undang 24 2013, PP 40 2019, Permendagri 61.
Nah, yang perlu juga saya jelaskan semuanya bagi kita semua.
Bahwa substansi yang penting adalah semua badan hukum Indonesia itu boleh mengakses data.
Undang-undangnya bilang seperti itu.
Badan hukum kan?
Badan Hukum Indonesia. Badan hukum itu dibagi dua.
Badan hukum privat dan badan hukum publik.
Badan hukum privat itu apa? PT, Yayasan, Koperasi.
Jadi setiap lembaga ini yang sudah memenuhi persyaratan pendirian, kepemilikan, dan masuk kategori Badan Hukum Indonesia.
Menyelenggarakan layanan publik, penegakan hukum dan pencegahan kriminal.
Seperti KPU demokratisasi.
Nah, bagaimana rambu-rambunya?
Maka di dalam perjanjian kerjasama itu ketat sekali.
Hak dan kewajiban.
Apa yang bisa diakses.
Itu disediakan untuk provider seluler.
Kemudian untuk data KTPL.
Dan nama ibu untuk bank.
Sehingga kalau ada orang ingin membuka rekening untuk hal-hal kejahatan, terdeteksi wajahnya.
Oh, ini bukan orang yang berhak.
Nah, sebenarnya dengan kondisi seperti ini.
Banyak sekali lembaga yang diuntungkan dalam rangka untuk akurasi data.
Mencegah fraud, kejahatan, penipuan, ilegal, apa namanya, mencegah perdagangan orang.
Bahkan dalam banyak hal untuk terorisme, kejahatan itu sudah menggunakan data Dukcapil.
Tapi sebenarnya kan kalau misalnya kemudian yang sekarang juga dilihat oleh Ombudsman dan juga kemudian suara masyarakat.
Mereka sama sekali merasa tidak pernah apa ya?
Tidak pernah diberitahukan, tidak pernah ada konsen di awal bahwa kalau misalnya Anda menyerahkan data Anda kepada pemerintah,
Pemerintah bisa memberikan data Anda kepada orang, pihak swasta terutama.
Dan itu mungkin yang saat ini menjadi kekhawatiran di tengah derasnya arus data saat ini gitu kan Mas Alvin.
Yang kemudian dikhawatirkan oleh Ombudsman sekarang.
Atau ada hal lain lagi yang Anda khawatirkan?
Yang pertama adalah ketika perusahaan swasta mengakses data itu.
Bagaimana Kementerian Dalam Negeri memastikan bahwa data itu digunakan untuk tadi mencegah kejahatan, bukan untuk marketing.
Sekalipun dalam MOU itu ketat misalnya dikatakan tadi Pak Zudan.
Sebentar, sebentar, silakan. Oh ya.
Yang kedua, kita sebagai warga negara Indonesia yang mendapat NIK dan nomor KK itu.
Bagaimana kita tahu data kita itu dipakai oleh siapa?
Nanti tahu-tahu ternyata digunakan untuk kepentingan kepentingan lain dan sedemikian banyak orang tanpa kita tahu siapa saja yang memakai data kita itu.
Contoh aja ada orang yang datanya digunakan untuk mendaftar telepon seluler, tahu tahu ada ratusan atau bahkan ribuan nomor dipakai untuk di sana.
Nah, itu kan kalau perusahaan swasta boleh mengakses, tentunya warga negara juga punya hak untuk mengetahui nomor saya ini digunakan untuk apa saja.
Nik saya sudah di tangan siapa saja begitu misalnya.
Terus terus apalagi?
Nah, berikutnya kita harus paham kondisi saat ini.
Masyarakat ini kan resah.
Mendapat penawaran SMS sampah, telepon sampah dan sebagainya.
Yang mana itu bukan hanya nomor, tapi sudah menyebut nama.
Bahkan tahu alamat dan sebagainya.
Ini dari mana?
Karena masyarakat juga sudah.
Sangat kecewa.
Sekitar 2 tahun yang lalu Menkominfo melakukan pendataan NIK dan NOK untuk telepon seluler.
Ternyata kan setelah itu nggak ada kelanjutannya.
Padahal sudah terlanjur harus mendaftar dan sebagainya.
Nah, ketidakpercayaan masyarakat ini kemudian menjadikan keresahan.
Ketika ini secara resmi pemerintah memberikan akses pada swasta.
Bagaimana pemerintah ini mengawasi, mengendalikan.
Dan memastikan bahwa ini tidak disalahgunakan.
Oke, menarik soal itu nanti kita bahas setelah jeda.
Dan tentu saja sebenarnya Pak Zudan, masyarakat saat ini kemudian sudah tidak lagi di sesi atau di peduli soal apakah itu legal atau tidak legal.
Landasan undang-undangnya sekalipun ada.
Tapi sekarang hanya untuk memastikan bahwa apakah data saya berada di tangan yang benar.
Apakah yakin data saya tidak dijual kepada pihak ketiga, keempat, atau kelima?
Nanti setelah jeda kita bahas tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya kembali ke Pak Zudan.
Pak Zudan, bagaimana memastikan soal pengawasan ini?
Karena selama ini kami tidak pernah tahu.
Tiba-tiba sekarang ada.
Dan ternyata sudah ada soal 1.200 sekian yang menggunakan, yang mengakses data itu.
Anda katakan itu legal, ada landasan hukumnya.
Ya, tentu saja masyarakat bisa mengerti itu.
Tapi sekarang bagaimana memastikan bahwa itu tidak disalahgunakan?
Siapa yang mengawasi?
Pertama, kita harus melihat bahwa fakta lapangan, data penduduk itu oleh penduduknya diserahkan ke mana-mana.
Biar saya jelaskan dulu.
Mbak Putri menyerahkan nomor handphonenya ketika daftar fitness.
Ketika pinjam kredit di bank.
Ketika buka rekening.
Ketika buka polis asuransi.
Ketika ngurus SIM.
Ketika masuk kuliah.
Dari nomor handphone itu bisa beredar ke mana-mana.
Tapi saya tidak mengharapkan ketika saya menyerahkan data saya kepada negara dan itu diberikan akses ke mana-mana.
Konsen soal itu kan yang tidak ada sebenarnya.
Jadi ketika data itu ada di mana-mana.
Belum tentu itu berasal dari pemanfaatan data itu.
Kan saya dituduh.
Setelah ada pendaftaran kartu prabayar.
Kok ada saya ditawari kartu kredit?
Padahal pendaftaran kartu prabayar nomornya itu tidak di-share ke mana-mana.
Nah, bisa jadi karena dulu yang bersangkutan saat membuat kartu kredit menyerahkan nomor handphonenya.
Menyerahkan nomor KK-nya.
Dan Bapak Ibu semua, kita perlu melihat bahwa.
Coba kita buka di internet.
Ketik kartu keluarga.
Kartu keluarga itu akan muncul ribuan kartu keluarga.
Oke, tapi bagaimana sekarang Dukcapil memastikan bahwa data-data yang Anda serahkan kepada swasta itu tidak disalahgunakan?
Concernnya itu sudah dijelaskan bahwa yang boleh diakses adalah yang sedang bertransaksi dengan dirinya.
Jadi misalnya orang yang akan membuka rekening bank.
Hanya itu yang dibuka nicknya.
Kemudian di dalam dashboardnya Dukcapil kelihatan.
BRI sedang membuka nicknya siapa.
Kemudian dari BCA sedang membuka nicknya siapa.
Dari Bank Bumi Putra membuka siapa?
Nah, itu kita melakukan pengawasan secara irreguler.
Kita melakukan POC.
Misalnya dengan TNI, dengan Polri.
Kita lihat, Korlantas sedang membuat siapa?
Kita kadang-kadang menanyakan ini betul dibuka.
Betul buat SIM.
Di Badan Pertanahan.
Buat sertifikat tanah.
Di pajak sedang membuat NPWP.
Jadi pengawasan.
Dalam sehari apakah mampu mengawal?
kita melakukan pengawasan
oh kita melakukannya sampling ya
kegiatan sekitar seribu dua ratus lembaga itu
oh kita melakukannya sampling ya
Sekarang di dalam dashboard kelihatan kan?
Kita tentu saja melihatnya secara sampling.
Dan apakah ini kita lakukan pengawasan sendiri?
Pengawasan oleh Dukcapil.
Kemudian dari masyarakat.
Pernah kan ada orang yang keberatan ketika datanya muncul?
Kita melakukan checking.
Kita menemukan pada waktu yang sama nik ini dibuka oleh 6 lembaga.
Maka kami sedang mendalami ini siapa yang menyebarluaskan.
Nah, apa sanksinya?
Ketika lembaga itu melanggar undang-undang adminduk, nanti polisi tindakan.
Karena melanggar sistem peradilan pidana.
Kalau dia dengan Dukcapil, maka diputus kerjasamanya.
Bayangkan kalau sanksi administrasi ini diterapkan.
Misalnya kami nanti mengumumkan bahwa Bank BRI melanggar perjanjian kerjasama.
Yang diputuskan pasti akan terjadi distrust.
Terjadi ada resiko.
Apalagi kalau telepon seluler.
Kita kan pernah mengancam.
Memberikan teguran keras kepada provider seluler.
Karena mereka menggunakan pendaftaran dengan nik orang lain.
Kalau Anda masih seperti ini, maka hak akses akan diputus.
Kalau hak akses diputus, maka tutup bisnis dia.
Nah, inilah yang terus kita bangun.
Tentu saja kita harus bersama sama membangun kultur baru ini.
Yang kita ingin.
Nah, dulu segala sesuatunya manual.
Segala sesuatunya masih menggunakan data berbeda-beda.
Nah, amanat Undang-Undang Adminduk itu mewujudkan bagaimana seluruh data itu terintegrasi.
Jadi kalau Mbak Putri punya sertifikat.
Tidak terintegrasi itu sepertinya Pak.
Jadi kalau saya buka sekarang.
Mbak Putri perlu main ke kantor saya.
Saya ketik nicknya Mbak Putri.
Keluar nomor SIM.
Keluar nomor BPJS.
Keluar SID kalau punya saham itu keluar semua.
Jadi sekarang kita sudah mulai membangun big data untuk kepentingan negara.
Jadi sudah mulai masuk data itu.
Integrasi data itu memang.
Kami paham apa yang disampaikan Pak Dirjen.
Bahkan ke depan kami ingin DPT juga basisnya adalah DP 4.
Di mana kontennya adalah KTP elektronik.
Tetapi lagi-lagi bahwa tadi saya katakan.
Bahwa kebenaran dan kerahasiaan data pribadi itu wajib dilindungi oleh negara.
Atas kewajiban memiliki KTP elektronik.
Ya, negara wajib melindunginya atas kebenaran dan kerahasiaannya.
Ini yang sesungguhnya harus dikelirkan dulu gitu.
Kalau fungsi-fungsi bahwa dengan paradigma baru KTP elektronik sebagai single identity.
Bisa dipergunakan dalam berbagai aspek.
Tentu itu merupakan.
Oh, sudah tahu.
Merupakan tujuan dari.
Keniscayaan yang tidak bisa ditolak lagi sekarang.
Sekarang gitu ya. Tetapi bahwa mendudukkan kerahasiaan pribadi.
Kepada peraturan yang tepat.
Ya mari kita dudukan ini gitu.
Jadi kalau kemudian dulu.
Kita masuk ke bank, masuk ke hotel.
Data kita terakses oleh mereka.
Dan kemudian diverifikasi terhadap data yang ada.
Nah, bagaimana kalau kemudian aksesibilitas mereka?
Adalah untuk kebutuhan lain.
Kan kita tidak pernah tahu itu.
Misalkan data saya, data Pak Alvin.
Tiba-tiba ada di perusahaan X misalkan.
Kan di luar pengetahuan.
Kalau tadi Mbak Putri mengatakan.
Itu kan reasoning pribadi kita.
Dengan pihak lain.
Nah, ini yang menurut saya harus didudukan dulu.
Karena tidak bisa dalam sebuah undang-undang.
Kita akan mencantolkan pada satu pasal.
Yang ini bisa kemudian rentetannya ke mana-mana.
Kan ada pasal pasal lain.
Yang kemudian ini sebagai.
Yang mengikat lainnya.
Yang mari kita dudukan.
Untuk kebutuhan apa pun.
Tetapi dari sisi keamanannya bagaimana?
Pak Alvin tadi saya diskusi sebelumnya.
Bagaimana kalau kemudian di apa namanya dipoto kan bisa.
Dan itu dijadikan sebuah data marketing.
Yang tadi Mbak Putri mengatakan.
Ini bisa saja nanti data pihak kedua.
Ketiga, keempat, kelima.
Mereka bisa berbisnis di sisi itu. Gitu.
Nah, ini yang menurut saya.
Mari kita Pak Zudan.
Kami di DPR tentu menyambut baik.
Jika kemudian tujuan ke depan.
Dengan KTP elektronik ini menjadi multifungsi.
Tetapi ya ayo kita dudukan dulu.
Supaya tidak ke mana mana.
Kita sekarang jeda dulu.
Nanti setelah jeda saya akan ke Mas Alvin lagi.
Bagaimana kemudian memastikan ini?
Tentunya ketakutan dari ombudsman.
Dan informasi yang dapat ini soal
Kemudian distrust tadi ya.
Karena distrust itu tidak bisa kemudian dibahas.
Dijawab dengan hal soal perundangan misalnya.
Nanti setelah jeda di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ini adalah segmen terakhir.
Mas Alvin, kalau menurut Anda.
Semuanya sudah dijawab oleh Pak Dirjen tadi.
Kemudian juga sudah ada ini.
Tapi kalau misalnya soal pengawasan dan ini.
Itulah yang kami khawatirkan ya.
Masyarakat punya kewajiban.
Pak Sudan Dirjen punya sistem.
Kami juga ingin tahu.
Yang melakukan pengawasan.
Manusianya berapa banyak?
Sistem IT-nya seperti apa.
Bisa mengawasi di dashboard.
Tapi yang di luar dashboard.
Ketika kita berandai-andai.
Sebuah lembaga kredit aja deh.
Tampil di sana.
Nggak bisa di download.
Kalau sejauh pengetahuan saya.
Data kependudukan ini kan tadi.
Untuk pelayanan publik.
Mencegah tindak kejahatan.
Ini bukan pelayanan publik.
Ini bisnis kan.
Mencegah tindak kejahatan mungkin.
Daripada nanti ada yang menyalahgunakan.
Tapi setelah data itu ada.
Digunakan untuk apa lagi?
Ini kan kita belum tahu.
Kami juga concern terhadap.
Mengawal data pribadinya juga.
Tadi sudah saya sampaikan.
Nik saya ini sudah digunakan.
Untuk misalnya buka rekening.
Untuk daftar telepon seluler.
Atau mungkin ngambil kredit di mana.
Itu kan saya berhak tahu sebetulnya.
Tapi itu justru belum ada akses untuk masyarakat.
Dan yang utama sekarang.
Ini kami menilai.
Kita ini sudah sangat mendesak.
Untuk melindungi privasi.
Dan data pribadi.
Yang sampai sekarang kita nggak punya.
Itu bisa dilempar ke Komisi 2 nih berarti.
Kalau tujuan untuk kemudian.
Menjadi sesuatu yang.
Ayo kita letakkan dulu kepada.
Ini tidak dispute.
Dan kemudian tidak bertabrakan.
Pada sisi lain.
Bahwa diberikan kewenangan untuk.
Bisa kerjasama dengan.
Lembaga, instansi, dan badan hukum Indonesia.
Tetapi pada sisi lain kan.
Harus menjaga data kerahasiaan pribadi.
Nah, ini yang tentu.
Kita harus dudukan Pak Dirjen.
Pengawasan tentu juga.
Ini meyakinkan publik.
Sistem yang digunakan.
Sistem yang digunakan.
Kalau masing-masing satu hari itu 100 mengakses.
Data yang harus diawasi.
Bayangkan kalau kita tidak memiliki sistem yang handal.
Sistem ini adalah sistem yang handal.
Kita akan terkena tadi.
Kebenaran dan kerahasiaan itu harus dijaga oleh negara.
Yang menarik adalah sosialisasi.
Sebentar lagi akan dilakukan.
Komisi 2 juga rencananya akan.
Terima kasih sudah bergabung malam hari ini.
Sudah memberikan jawaban.
Terima kasih banyak.
Dan juga Mas Alvin.
Terima kasih banyak.
Kami tunggu perkembangan selanjutnya ya.
Informasi tadi sekaligus menutup perjumpaan kita kali ini di CNN Indonesia Prime News.
Anda bisa menyaksikan kami CNN Indonesia Prime News melalui streaming di cnnindonesia.com.
Program Viral hadir sesaat lagi.